Sukirno dan Kalimah ini tumbang setelah tak mampu menahan terjangan hujan deras disertai angin kencang pada Rabu petang.
Pohon dengan tinggi sekitar 30 meter serta diameter batang pohon mencapai 1 meter ini menimpa bagian dapur serta kamar tidur.
Tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini, sementara itu Kalimah kini hanya bisa berharap dari pemilik pohon yang tumbang untuk bisa memperbaiki rumahnya yang rusak.
Pasalnya, dirinya sudah berkali-kali meminta pemilik pohon untuk menebangnya, namun tidak diperhatikan.
Sementara itu dari data BPBD.
Banyumas akibat cuaca buruk yang terjadi pada Rabu sore menyebabkan beberapa kejadian di sejumlah desa.
Tadinya habis mandiin anak.
Baru mau dipakein baju, udah rasa itu pada apa? Getar. Iya, pada ada apa batang-batang jatuh.
Tapi belum keras. Terus saya lari. Lari. Anaknya saya masih di sini lupa. Oh, gitu. Saya balik lagi. Di kamar ini? Enggak, di sini, dekat sini. Karena lagi ngambil bajunya di situ. Iya. Sebelum dipakai terus saya keluar.
Pas di luar baru.
Gitu. Itu emang anginnya gede kemarin? Iya kan gelap.
Gelap.
Jadi hujan deras disertai angin kencang yang mengakibatkan beberapa kejadian.
Di antaranya adalah pohon tumbang yang menimpa rumah warga.
Ini ada dua lokasi.
Kemudian satu lokasi di Desa Dawuhan Wetan.
Itu rumah terkena petir.
Kemudian satu tanah longsor di Desa Pedaliman.
Dan menimpa beberapa jaringan listrik di beberapa desa.
Untuk pohon tumbang sendiri, Pak?
Ya, pohon tumbang ini ada dua lokasi yang pasti ini menimpa rumah.
Kemudian satu rumah di Desa Kalikesur ini termasuk rusak berat.
Tanah longsor yang disertai hujan badai menerjang sejumlah daerah di Peru dan menghancurkan puluhan rumah warga.
mengancurkan puluhan rumah warga
Tidak ada korban jiwa akibat bencana ini.
Batuan besar dan lumpur dari jurang Mamayacu runtuh hingga mengubur 80 rumah warga di Huanuco.
Tempat pengungsian sementara telah dibangun untuk menampung warga yang terdampak bencana.
Sejumlah warga juga masih berusaha menyelamatkan barang-barang mereka dari longsoran.
Longsor juga menerjang daerah Baguo hingga menelan 30 rumah warga.
Para pengungsi pun harus tinggal tanpa air bersih di daerah ini.
Demikian.
Cnn Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Herunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.